Terkait dengan teroris, pemerintah terus berusaha untuk mempertemukan mantan teroris dengan keluarga korban sebagai bentuk dari rekonsiliasi.
Dan sebenarnya CNN Indonesia pernah menginisiasi rekonsiliasi antara keluarga korban dan juga pelaku peledakan bom Bali 1.
Yakni anak almarhum Amrozi serta anak Imawan Sarjono.
Kami sajikan lagi bagaimana suasana kedua anak ini bertemu untuk pertama kalinya.
Jalan panjang kami tempuh untuk mempertemukan Zulia Mahendra, anak sulung almarhum Amrozi dengan Alif Haidar Sarjono dan Tifaldi Iqbal Sarjono.
Anak almarhum Imawan Sarjono, korban bom Bali 1.
Banyak hal yang harus dipertimbangkan, terutama psikologi mereka.
Tidak mudah memang.
Kami harus mendapatkan izin dari wali mereka.
Pendekatan dilakukan selama berbulan-bulan kepada Paman Mahendra.
Yang juga adik Amrozi.
Kemudian Hayati Eka Laksmi.
Ibunda Alif dan Tivaldi.
Dari merekalah kami mengetahui riwayat hidup dan kondisi psikologis anak-anak.
Fauzi dan Laksmi sempat khawatir pertemuan ini membuat hati anak-anak mereka kembali.
10 tahun yang lalu seandainya Mas datang ke sini ya.
Saya mungkin tidak akan yakin kalau Alif akan menerima dan saya pun tidak akan menerima.
Saya akan tutup.
Sering ketemu saya minta diajari bom.
Dan pada waktu itu saya menanggapi secara dingin.
Saya pikir itu hanya main-main, tetapi itu terus berlangsung.
Ketika ketemu saya ingin belajar dengan serius tentang bagaimana cara perakitan bom.
Tapi saya faham bahwa anak ini ya kalau punya ilmu seperti itu tentu akan berbahaya.
Menyelami bagaimana suasana hati mereka cukup menguras emosi kami.
Alif tumbuh tanpa sosok ayah.
Dan ia ingin menjadi polisi karena begitu membenci teroris.
Sedangkan Mahendra memilih hidup di jalan dengan cap sebagai anak teroris.
Ia begitu membenci polisi karena dianggap sebagai pembunuh ayahnya.
18 Oktober 2017, keduanya bertemu untuk pertama kali.
Mahendra datang ke rumah Alif dan Tivaldi.
Mereka berangkulan melepas beban dendam yang bertahun-tahun ada di dalam hati.
Ya sama seperti keluarga korban, saya juga merasakan gimana sakitnya gitu.
Gimana sakitnya di waktu setelah kejadian itu.
Dari apalagi enggak pas kejadian bom, maaf, itu sangat-sangat diskriminatif pokoknya.
Dari sisinya Alif sama Aldi, kita sebagai anak ya.
Waktu umur segitu tuh kayak perlu sekali sosok seorang orang tua.
Tuh bayangin, Alif juga paling dekat sama ini, sama siapa namanya, sama bapak gitu.
Kayak benar-benar sosok figur seorang ayah itu sangat dibutuhkan di usia seperti itu.
Seperti Alif kayak sama Aldi waktu itu.
Alif lantas mengajak Mahendra ke monumen peringatan Bom Bali 1 di Kuta.
Cara mereka meminta dan memberi maaf, menyembuhkan luka hati yang bertahun-tahun dipendam.
Tentunya sangat berkesan ya, sehingga banyak-banyak hikmah yang saya ambil dari sisi pertemuan semalam gitu.
Pertemuan, terus apa ya, lebih mendalami apa namanya, silaturahmi antar keluarga korban.
Dan juga tentunya bisa melihat senyum kembalinya ini siapa, Alwi sama Aldi.
Itu lega banget gitu.
Gimana dari hasil kamu capek tadi bisa?
Ketemu, apa yang kamu rasakan?
Pertama ya lebih lega, lebih plong, lebih.
Udah keluar semua gitu unek-uneknya gitu selama kurang lebih 15 tahun ya.
Udah ditinggal, jadi.
Yang Alif rasain sekarang sih kayak.
Nambah keluarga baru gitu lagi.
Kenal sama Mas Hendranya.
Jadi kayak sekarang itu.
Relax lah, lebih nyaman lah rasanya.
gak kayak dulu lagi

Mereka.
Merasa lega. Dendam itu luluh.
Berubah menjadi ikan.
otomi sudah selesai hari ini